Kita ke sorotan lain, Saudara. Tingginya curah hujan menyebabkan longsor di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Longsor menimpa bangunan dan menimbun dua pekerja di salah satu tempat wisata.
Longsor terjadi di salah satu tempat wisata di Cisarua, Kabupaten Bogor, Senin siang. Lokasi longsor.
Dua orang pekerja yang sempat tertimbun material longsor ditemukan selamat di tengah reruntuhan material.
Saat longsor terjadi, dua pekerja tengah melakukan pekerjaan di bagian dapur.
Tim SAR gabungan langsung mengevakuasi korban dan dibawa ke rumah sakit terdekat.